Frans Bendur adalah wartawan foto yang berjasa bagi Republik ini.
Wartawan harian Asia Raya ini berhasil mengabadikan detik-detik pembacaan proklamasi kemerdekaan 17 Agustus
Usai mengabadikan momen proklamasi,
Frans bersama sang kakak yang juga fotografer Alex Mendur menjadi incaran tentara Jepang.
Beruntung, Frans sempat menyembunyikan sejumlah negatif film dan berhasil mencetak foto bersejarah ini.
Kami, bangsa Indonesia, dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia.
Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan cara saksama.
Dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya.
Menariknya lagi, rekaman suara Bung Karno membaca naskah proklamasi yang selama ini kita dengar.
Ternyata rekaman ulang yang dibuat di studio Radio Republik Indonesia tahun 19.
Ini dilakukan karena tidak ada rekaman audio saat pembacaan teks proklamasi tahun 19.
Berdiri di samping Bung Karno, Dr. Andus Muhammad Hatta.
Selain ikut merumuskan teks proklamasi bersama Bung Karno,
Bung Hatta juga menandatangani teks proklamasi atas nama bangsa Indonesia.
Nah, yang mengenakan seragam pembela tanah air atau PETA ini adalah Raden Mas Abdul Latif Hendraningrat.
Dia adalah penanggung jawab keamanan upacara dan merupakan salah satu pengibar Sang Saka Merah Putih.
Kemudian ada Raden Suwiryo yang saat itu menjabat sebagai wakil wali kota Jakarta.
Suwiryo pula yang menjadi penanggung jawab sekaligus ketua penyelenggara proklamasi kemerdekaan.
Ada satu wanita yang berperan penting dalam upacara ini.
Fatmawati, istri Soekarno, menjahit sang saka merah putih yang dikibarkan pada hari itu.
Ya, selain sejumlah tokoh dalam foto tadi, masih banyak lagi tokoh yang berjasa dalam penyelenggaraan proklamasi kemerdekaan Indonesia.
Sebut saja Ahmad Subarjo.
Bersama Soekarno dan Hatta, Ahmad Subarjo menyusun konsep dan merumuskan teks proklamasi.
Kemudian Sayuti Melik yang turut berperan dalam mengetik.

dan juga soekarno dan hatta
mengetik teks proklamasi
Laksamana Maeda, perwira Angkatan Laut Kekaisaran Jepang yang bersimpati terhadap perjuangan bangsa Indonesia.
Dan bahkan mengizinkan rumahnya jadi tempat perumusan naskah proklamasi.
Agustus 75 tahun yang lalu adalah tonggak sejarah lahirnya negara Republik Indonesia.
Dan proklamasi jadi bukti perjuangan bangsa Indonesia dalam memperjuangkan kemerdekaannya.
Dirgahayu Indonesiaku. Merdeka.